Ya salah mereka sendiri.
Mereka seenaknya main konvoi di jalanan.
Mah, yang harus Mama ingat.
Dan yang harus mama tahu.
Kalau Adriana itu gak pernah cinta sama Alex.
Udah cukup Adriana nurutin maunya mama.
Adriana gak pernah cinta.
Dan sekarang Adriana harus pura-pura cinta lagi sama Alex.
Cinta sejati kamu.
Boy udah ke laut.
Ninggalin kamu juga.
B, udah hampir janda juga sekarang akhirannya kan.
Udah lupain cinta.
Kamu gak akan hidup sama cinta.
Dan sekarang kamu butuh uang.
Karena uang akan menghidupkan kamu dalam kehidupan kamu nantinya.
Dielus-elus doang pakai cinta.
Atau kamu mau jadi gelandangan lagi?
Itu pilihan kamu.
Tapi sebaiknya kamu mikir.
Mama selalu ngomongin duit, duit, dan duit terus menerus.
Bosan gue dengernya.
Hati gue tuh udah kapok sama yang namanya harta.
Karena dulu demi harta gue malah ninggalin Boy.
Dan akhirnya hidup gue jadi berantakan kayak begini.
Suatu saat kan gue juga pengen punya keluarga yang bahagia.
Salah kalau Adriana pengen punya keluarga yang bahagia.
Mah, kebahagiaan itu bukan diukur dari uang.
Kebahagiaan gak bisa diukur dari itu, Ma.
Kamu salah besar, Adriana.
Kamu gak ngerti apa-apa tentang kebahagiaan, tentang cinta.
Karena mama udah ngalamin itu semua.
Dulu mama hidup dengan cinta.
Mama dulu sangat mencintai papa kamu.
Tapi akhirnya apa?
Gak dapet apa-apa kan?
Jadi gembel juga kan?
Mama dulu sangat mencintai papa kamu.
Selama sakit, Mama urus papa kamu dengan baik, dengan kasih sayang, dengan cinta yang kamu omongin.
Dan perlahan, lama kelamaan papa kamu meninggal.
Dan kita ditinggalin tanpa rumah dan uang seperak pun.
Kamu harusnya belajar, Adriana.
Belajar dari pengalaman mama.
Mama gak mau anak mama menderita lagi kayak mama.
Cukup mama aja yang menderita.
Dan kamu tidak boleh mengalami hal yang sama.
Seperti mama.
Cinta bukan apa-apa tanpa harta.
Dengan cinta, kamu gak akan jadi apa-apa.
Tapi kalau kamu punya harta yang cukup untuk kehidupan kamu.
Kelak kamu akan bahagia. Kamu akan ngerti apa maksud mama sebenarnya.
Ya, Mon. Ada apa? Pak, Papa tuh sebenarnya maunya apa sih, Pak?
Itu ya salah mereka sendiri. Mereka.
Di jalanan.
Ya Papa hajar aja.
Kok jadi salah mereka sih, Pa?
Mondi tahu banget mereka itu kayak gimana orangnya, Pa.
Mereka gak mungkin cari masalah, gak mungkin cari gara-gara duluan.
Ini pasti papa yang sengaja nih.
Buat apa lagi sih, Pa?
Apa Papa ngelakuin ini gara-gara semua ada hubungannya sama Bella?
Karena Mondi tadi nggak bisa ngajarin Bella naik motor lagi, ya?
Begini, kalau kamu sampai ngecewain Papa karena malas-malasan ngajarin Bella naik motor.
Papa akan berbuat jauh lebih dari itu lagi.
Kok emak manyun gitu sih? Kenapa?
Iya no, gara-gara perempuan rempong, emaknya si Meli tadi datang manas-manasin emak.
Dia nunjukin fotonya si Meli.
Sama pacarnya entuh.
Ah, Mak salah lihat kali, Mak.
Lah, tadi emak lihat sendiri fotonya.
Dia lagi foto berduaan di tempatnya apa sih pool taksi tuh.
Nah, cowoknya tuh pakai baju biru.
Katanya orang kaya dia.
Ya, mamanya Meli salah kira kali.
Lah, kok lo malah ketawa sih? Emangnya lo kagak cemburu apa?
Ngapain cemburu, Mak?
Bagus dah, demen mak dengernya. Tapi tetep aja mak kagak terima.
Mak kudu bales tuh maknya Meli.
Males apaan sih, Mak? Udahlah, biarin aja.
Kagak, kudu dibalas tuh orang. Lu kudu foto berdua sama si Melati ya.
Biar emak unjukin tuh foto lu sama si emaknya Meli.
Gimana nih urusannya? Melati itu kan bebek melmel juga.
Kalau di foto ketahuan dong.
Mak, udah lah, Mak, gak usah pakai balas dendam, gak baik juga.
Lagian Mama Melati itu orangnya maluan kalau di foto-foto.
Waktu itu aja Ian ajakin selfie dia gak mau, dia malu.
Udah, turutin apa kata mak. Lu foto berdua si Melati yang bagus.

Nah, kalau udah lu terus gedein tuh foto.
Bilang emak yang nyuruh.
Harus telepon bebek nih.
Halo Bebep, kenapa?
Tadi emak kamu datang ke rumah aku, nyamperin emak aku.
Terus emak kamu tuh pamerin foto kamu sama pacar baru kamu.
Itu tuh foto kamu yang waktu di pool taksi, yang waktu kamu kebelet pipis itu.
Terus kan kamu ngumpet.
Nah, emak kamu sempat foto kamu.
Nah, terus mah kamu datang ke rumah aku.
Pamerin foto itu ke emak aku.
Jadi dia nyangka kalau itu pacar baru kamu.
Oh, berarti tadi mamaku ngebututin kita dong.
Aduh, untung banget ya aku ketemu sama cowok itu.
Kalau nggak kita pasti ketahuan, Beb.
Kalau ketahuan, terus kita harus gimana?
Aku lari bareng kamu dong.
Iya Beb, aku tahu.
Tapi bukan itu masalahnya.
Masalahnya adalah gara-gara mama kamu nyamperin emak aku.
Terus nunjukin foto kamu lagi sama cowok.
Nah, sekarang emak aku tuh minta aku foto sama Melati, Beb.
Karena emak aku pengen balas perbuatan emak kamu.
Aduh, gimana dong, Melati kan aku.
Bebep, kamu harus cari cara gimana pun caranya.
Ya itu yang lagi aku bingungin, Beb.
Aku gak tahu harus foto sama cewek siapa.
Sedangkan Melati itu kamu.
Kalau aku foto sama kamu, ketahuan dong.
Gimana dong, Beb?
Lihat suamiku yang ganteng gak? Bapak udah pulang belum?
Oh, juragan ada di atas, Nyonya.
Ada di atas.
Waduh, sekarang saya nggak tahu, Nyonya.
Masa mikir, paling juga mikirin nyonya, masa mikirin saya.
Pasti kamu mau bilang bener baik. Gak usah.
Gak usah, diam, di situ diam. Hah?
Ya bener baik.
Ini papa lagi lihat-lihat aja usaha franchise.
Papa tuh pingin coba usaha baru, mah, soalnya Papa kok ngerasa.
Susah ya cari kerjaan zaman sekarang.
Emang papa mau usaha apa sih?
Ya belum tahu sih, tapi ini juga lagi browsing-browsing. Kira-kira apa usaha yang cocok Papa lakukan gitu loh, Ma.
Nah, ini ada nih, Ma. Franchise modalnya harus gede sih.
Waduh, Pa, ini mah modalnya kudu gede, Pa.
Jangan bisnis yang kayak gitu deh, Pa.